Enak kagak, Det? Enak kan? Kemarin udah nyobain bubur gua, ya kan? Bukan itu yang gue tanya. Maksud gue, enak.
Jualan bubur gitu. Ya, enak kagak enak dah. Kalau enak lagi rame, tapi kalau sepi, ya gitu dah. Sekarang enak.
Jualan bubur apa jadi satpam di pabrik?
Mbak? Sinilah. Macam mana kau bicara jauh-jauh? Sini, sini. Iya. Kenapa, Mbak Tiur? Antarkan aku ke pasar ya.
Pasar mana nih? Pasar Rumput, Pasar Rebo, Pasar Minggu, Pasar Senen, apa Pasar Kembang? Dah, cuman.
Kau jauh kali kau jemput pasar itu. Yang pasar yang deket-deket saja lah. Oh, siapa tahu.
Mas Pur, jangan arah ke sana. Gimana sih, katanya mau ke pasar. Oh, balik dulu aja. Ngapain?
Mau tahu aja urusan aku. Bobby dari tadi kagak kelihatan ke mana ya? Udah jalan dari tadi.
Bang. Kok gua kagak lihat? Hah, makanya lo, Li, lu bangun jangan telat. Be, Ili subuh.

Ketupat sayur padang buat emak. Sayurnya apaan, Neng?
Cuman biasanya kalau beli sayur padang, emak belinya sayur pakis.
Ya udah, Laras ambil piring dulu ya.
Eh, Mas Purnomo.
Kau di sini aja tunggu ya. Biar aku yang ke dalam.
Ngapain lagi sih?
Duit aku tak cukup. Aku ambil duit dulu.
Ko tunggu sebentar.
Eh, kau jangan ke mana-mana.
Nanya apa, Mas Pur?
Anterin ke depan yuk.
Gak bisa, gue lagi nunggu Mbak Tiur.
Bilangnya nunggu Mbak Tiur, malah main biliar.
Udah, sana.
Katanya cuma sebentar.
Tadi aku buang air kecil dulu.
Buang air kecil kan di pasar bisa.
Tak mau aku.
Sudahlah jorok, bayar pula.
Ya udah, kau pakai nih helm.
Din siap-siap dulu ya.
Manja banget.
Loh.
Alhamdulillah, Mak, lancar.
Semester ini Laras cuma ngambil 12 SKS.
Mata kuliah akhir aja.
Apaan tuh, Neng?
Masa Mak gak tahu?
Iya, kagak tahu.
SKS itu satuan kredit semester.
Gunanya biar mahasiswa itu bisa pilih mata kuliahnya sendiri.
Mak kagak ngerti.
Enak kagak, Det?
Kemarin udah nyobain bubur gua.
Bukan itu yang gue tanya.
Enak nggak jualan bubur gitu?
Enak agak enak dah.
Ya gitu dah.
Enak jualan bubur.
Apa jadi satpam di pabrik?
Mbak Ade terus ditungguin nggak?
Ya udah, aku pulang ya.
Iya, yang dekat lampu merah itu. Oh, iya. Deket.
Dong. Iya. Tos, kapan-kapan gue boleh numpang main biliar ya, tempat lu gratis ya? Boleh, boleh.
Boleh, asal di luar jam buka, sebelum siang sih. Eh, sini, gue bagi nomor telepon lu. Ya, HP saya.
Kemarin hilang, belum sempat beli. Oh iya, ngomong-ngomong lo kerja apa? Oh, kalau gue biasa.
Bisnis lah, ngobiek-ngobiek. Wih, keren dong, mantap. Mas Pur di sini? Ya kenapa, Tok? Nggak ngojek?
Din, Nyak mau nanya. Nanya apaannya? Lo masih ngedeketin janda anak.
Maksudnya Ratna. Iya, si Ratna. Nyak denger dari orang-orang lo suka lewat depan rumahnya ya?
Nya kagak usah dengerin gosipnya. Eh, Din, lu mau ke mana? Nyak lagi nungguin sayur bayam mateng buat.
Bekal lo makan siang.
Tunggu bentar. Iya, Nyak. Jadi lo butuh modal berapa buat buka warung lo yang baru? Belum.
Hitung-hitungan, Be. Lagi juga ngitungnya kagak bisa, Be. Ya elah, Li, lu tanya-tanya dulu ngapa di
Sono berapa duit sewaannya, terus berapa jumlahnya buat isi warung lo.

Be.
Din, nih nyak gorengin ikan bawal kesukaan lu.
Sama sayur bayam lo abisin ya.
Udin jalan dulu nya.
Lo inget-inget pesan.
Lu jangan deket-deket lagi sama si Ratna.
Li, lo kudu nunggu babe nagin kontrakan bulan depan.
Mana lo?
Ikut Dedi jualan bubur.
Ya udah, hati-hati ya.
Pelet ikan, Pak Haji.
Lo sekarang ikhtiar ternak ikan.
Siapa yang mau miara ikan?
Ini pelet buat ikan di akuarium saya, Pak Haji.
Lu mau makan bekal makan siang gua kagak?
Beneran, Bang Udin?
Ini nyak gua yang masak.
Makasih, Bang, ya.
Enak dah lo.
Makan siang gratis dapet.
Pak Haji mau?